Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi atau BPH Migas meresmikan penyaluran BBM satu harga di Kecamatan Bawolato, Kabupaten Nias, Sumatera Utara.
Peresmian ini sekaligus mendukung program pemerintah, yakni BBM satu harga.
Program BBM satu harga menjadi perhatian khusus pemerintah agar masyarakat di wilayah 3T, terdepan, terluar, dan tertinggal bisa mendapatkan harga BBM sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Peresmian SPBU di Kecamatan Bawolato pada Sabtu siang merupakan salah satu dari target pemerintah pada 2000.
Menurut Direktur BBM BPH Migas Patuan Alfon S, tahun 2018 pemerintah menargetkan 6 penyalur BBM satu harga beroperasi di Sumatera Utara.
Catatan kami yang sudah diresmikan itu termasuk yang kemarin dilakukan di Lampung, ini yang ke-79.
Namun memang secara total kalau kita gabungkan dengan AKR dari target 130 sebetulnya sudah hampir.
118 yang sekitar 116 yang terbangun, baik Pertamina dan AKR.
Ini seperti yang disampaikan oleh Bapak Presiden, jelas bahwa ini adalah untuk membantu.
Jadi supaya yang namanya prinsip energi dirasakan oleh rakyat itu sama, baik itu di pusat ataupun di daerah 3T.
Jadi prinsipnya adalah untuk memenuhi rasa berkeadilan. Jadi energi berkeadilan.
Masyarakat sekitar mengaku senang dengan beroperasinya penyalur BBM satu harga.
Di Kecamatan Bawolato, Kabupaten Nias.
Kini masyarakat tak perlu lagi menempuh perjalanan sejauh 60 km untuk mendapatkan BBM dengan harga sesuai dengan ketentuan pemerintah.
Dengan kedatangan SPBU Pada hari ini. di lokasi Legana itu, Pak, kami minta syukur masyarakat, bahasanya mudah untuk membeli dengan sesuai harganya. Berkati jalan kebukaan menjadi kekuatan Bapa. Kami sudah berdoa dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus.
Kalau menurut saya sih memang dulu sih kayak kami pengendara agak susah.
Juga sih beli-beli bahan bakar, bensin lah ya.
Setelah adanya ini, kami juga masyarakat di sini agak terbantu juga.